Pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab resmi ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan pelecehan Pancasila.
Dan pencemaran nama baik Soekarno oleh Polda Jawa Barat.
Ya, sementara itu Polda Bali memanggil dan juga memeriksa juru bicara Front Pembela Islam Munarman.
Dalam pemeriksaan kali ini yang dilakukan secara tertutup, Munarman didampingi 13 pengacara.
Sementara itu, Kepolisian Bali juga memeriksa juru bicara Front Pembela Islam, Munarman.
Terkait kasus tuduhan fitnah larangan salat Jumat di Bali.
Sebelumnya, Munarman menyatakan ada larangan sholat Jumat oleh pecalang bagi umat Muslim di Bali.
Tapi pemeriksaan Munarman dilakukan secara tertutup.
Menurut keterangan polisi, Munarman didampingi 13 pengacara saat diperiksa.
Munarman dipanggil untuk dimintai keterangan hari ini sebagai saksi.
Yang bersangkutan jam 10.45, ya, 10.45 WITA hadir disertai dengan lawyernya.
Sebelumnya, Munarman dilaporkan Komponen Masyarakat Bali, KRB, ke polisi.
Mereka melaporkan Munarman karena ujaran yang disampaikannya bisa memecah persatuan pemeluk agama di Bali.